Kamu tuh nggak tahu diri ya.
Ayah sama ibu capek-capek cari kerja.
Kamu malah enak-enakan tidur.
Tadi Ridho ketiduran.
Oh, ketiduran ya pangeran ini.
Mas, anak ini udah ketemu.
Asik banget ya kita kumpul-kumpul lagi.
Akhirnya setelah sekian lama.
Ngumpulin waktu bersama ya.
Kamu kenapa, Beb?
Kelihatannya frustasi banget.
Daripada kamu seperti ini.
Kalau kamu bisa jualin berlian ini.
Kamu bakalan dapat komisi yang besar banget.
Dan aku yakin.
Berliannya itu pasti laris.
Ada surat resminya.
Kamu tuh lagi sedang butuh uang banyak kan?
Bantuin bisnis kita ini.
Kamu akan mendapatkan uang yang banyak.
tugas kamu muda satria
kamu tinggal di rumah
Tugas.
kamu bisa berjaya
kamu bisa berjaya
kamu bisa berjaya
Kamu tinggal cari investor.
Untuk pembangunan apartemen ini.
Dan kalau kamu berhasil mendapatkan investor,
Kamu gak usah khawatir.
Lihat dulu proposalnya.
Semua legalitasnya sudah jelas.
Dan kamu tidak usah takut.
Dengan kegagalan kamu di masa lalu.
Rido, bukain pintunya, Rido.
Rido, buka dong pintunya.
Kiki. Mana sih ini anak-anak?
Rido, buka dong pintunya.
Kamu tuh nggak tahu diri ya.
Ayah sama ibu capek-capek cari kerja.
Kamu malah enak-enakan tidur.
Tadi Ridho ketiduran.
Ya pangeran ini.
Enak banget kamu, Rido.
Anak ini udah keterlaluan nih.
Dia harus dikasih pelajaran nih.
Ayah harus didik kamu jadi laki-laki mandiri.
Biarin aja itu kakak kamu pergi.
Dia tuh emang harus ngerasain susahnya hidup di Jakarta.
Kamu itu jadi anak laki-laki tuh harus kuat.
Jangan lembek kayak cewek, tau gak kamu?
Bu, jangan pisahin Rido dengan Mia dan Kiki, Bu.
Dengerin ibu ya.
Kamu nggak boleh pulang ke rumah.
Sampai ayah dan ibu izinin.
Bu, pergi kamu, pergi.
Masuk semua. Ayo, ayo masuk.
Rindu dengan adik-adik.
Sekarang juga kamu keluar dari rumah.
Kamu itu anak pertama.
Tapi kamu tidak ada tanggung jawabnya.
Sekarang kamu keluar.
Ayah harus didik kamu jadi laki-laki mandiri.
Kak Ridho. Kak Ridho. Kak Ridho. Kak. Kiki. Ya Allah, ada apa dengan cucu-cucu?

Ridho telat bukain pintu. Astagfirullahaladzim.
Sekarang Bapak antar kamu ke ayah ibu kamu ya. Nggak usah, Pak.
Kecil ini ditinggal di luar. Kalau
Dengan baik. Ini cara kami dalam mendidik anak kami. Kami punya cara sendiri. Dan kalian
Tidak berhak ikut campur dengan cara kami. Dengar kan? Dengan ngusir dia dari rumah sejak kecil, dia itu udah belajar.
Belajar gimana caranya hidup susah, gimana cari makan sendiri, gimana cari tempat tinggal.
Sendiri biar nggak manja. Eh Maya, dia kan masih kecil. Kasihan dong dia.
Memangnya Pak RT tidak ada warga lain yang Pak RT urus?
Yang butuh perhatian Pak RT.
Ngapain sih sorotin keluarga kami terus?
Ingat ya, Pak RT.
Sekali lagi Pak RT datang ke sini.
Dan hanya untuk membicarakan keluarga kami.
Pak RT akan saya bawa ke kantor polisi. Kak Mia, Kiki pusing, Kiki capek. Kiki, kamu panas, Kiki. Kamu istirahat dulu ya. Iya, Kak. Bu, Kiki sakit, Bu. Kiki demam. Heh, Mia, kamu jangan ngajarin adik kamu jadi

Sibuk cari investor. Kalian bisanya ribut aja. Mia, Kiki, ayah lagi kerja. Bisa nggak ganggu konsentrasi ayah?

Denger rengekan kalian berdua, tau gak? Sekarang diam. Ibu bilang diam, diam. Ayo diam, diam, diam, diam, diam. Sekarang diam, diam, diam. Ayo diam, diam, diam. Bisa nggak diam? Mau ibu hukum? Mau? Enggak, Bu, kita nggak mau dihukum. Ya.
Jangan nangis lagi dong, diam. Cuma sakit gitu doang, manja banget sih. Sana obatin tuh adik kamu, Mia.